Pegawai Rumah Sakit Medika Permata Hijau dan satu anak buah Fredrich Yunadi memberikan kesaksian dalam sidang lanjutan perkara dugaan perintangan penyidikan dalam kasus korupsi proyek KTP elektronik dengan terdakwa Bimanesh Sutarjo.
Dalam sidang hari ini, Supervisor Keperawatan Rumah Sakit Medika Permata Hijau Indri Astuti, perawat Rumah Sakit Medika Permata Hijau Nurul Rahmanuari, Kepala Bidang Pelayanan Medis Dr. Francia Anggraini, serta dua petugas keamanan Abdul Aziz dan Mansur dihadirkan dalam persidangan.
Adapun saksi atas nama Ahmad Rudiansyah dihadirkan Jaksa Penuntut Umum Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Dalam kesaksian hari ini, dua pegawai rumah sakit sempat menangis.
Keduanya menceritakan kronologis pengobatan.
Terdakwa Setia Novanto, di mana saat itu keduanya sepakat ada kejanggalan dalam prosedural medis, pengobatan, dan tingkah laku Setia Novanto yang tidak ramah sebagai pasien.
Dalam kesaksian ini juga ada sejumlah pernyataan yang menguatkan bahwa Dr. Bimanesh turut serta dalam merekayasa laporan medis Setia Novanto agar bisa terhindar dari pemeriksaan KPK.
dalam kesaksian ini juga ada sejumlah pernyataan yang menguatkan bahwa dr bimanes turut serta dalam merekayasa laporan medis stianofanto agar bisa terhindar dari pemeriksaan kpk
Bilang, dok ini kan lukanya nggak perlu diperban gitu. Kan saya nanya mau dokter Bimanesh, dok diperban. Dokter Bimanesh sudah jawab tadi, ya perban aja untuk kenyamanan pasien.